Dalam rekaman video yang beredar, ribuan penonton tampak memadati suguhan Raja Dangdut Rhoma Irama.
Saat menghibur acara hajatan warga di lapangan Cisalak.
Kecamatan Pamijahan, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Minggu sore kemarin.
Acara ini dipadati warga karena juga dimeriahkan sejumlah musisi dangdut kenamaan lainnya.
Seperti Rita Sugiarto hingga Caca Andika.
Lantaran dinilai rawan penyebaran virus corona.
Pemerintah kecamatan dan tim gugus tugas tempat akan melakukan rapid test massal khusus untuk warga desanya.
Pihak kecamatan mengaku tidak bisa berbuat banyak lantaran aturan pembatasan sosial berskala besar.
Dianggap tidak memiliki kekuatan hukum mengikat. Emang ini di lokasi.
Itulah rendahnya kedisiplinan, masih ada yang rendah lah disiplinnya masyarakat kita.
Melanggar janji dan etika yang sudah tidak.
Tidak dipenuhi.
Rencana teman-teman Satgas COVID-19 tingkat kabupaten dan kecamatan akan melaksanakan rapid test sampel.
Sementara Bupati Bogor dan tim gugus tugas kabupaten berencana memanggil penyelenggara hajat.
Untuk pemeriksaan terkait hiburan hajat yang menyedot kerumunan itu.
Kita lihat dulu bedah kasusnya dengan Pak Kapolres.
Bisa ditanya ke Pak Kapolres dan Pak Dandim.
Jadi siapa yang memang punya.
Saya bertanggung jawab terhadap itu.
Tapi ada kemungkinan diproses.
Kalau memang melanggar ya iya kita akan.
Konsekuensi hukumnya apa sih, Kang?
Dengan ini saya menyampaikan.
Berita tentang Sebelumnya melalui akun pribadi Facebooknya,
Rhoma Irama sempat mengumumkan pembatalan konser di hajatan warga Pamijahan.
Lantaran menuai larangan keras dari Pemkab pada pekan lalu.
Namun jika terbukti melanggar,
Pemerintah daerah Kabupaten Bogor mengancam akan memproses hukum penggelar hajatan.
Lantaran melanggar Perbub nomor 20.
Tahun 2020 terkait aturan pembatasan sosial berskala besar proporsional.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.